Ya, beralih ke informasi lainnya. Tadi malam tuh semua teman saya nonton dan GBK penuh sepertinya nonton Itza.
Juga penuh juga di IG story ya.
Ya, penyanyi asal Inggris Ed Sheeran akhirnya tampil menghibur penggemarnya di Jakarta setelah 2 tahun lalu sempat batal.
Ed Sheeran ini melakukan konser dalam rangka promo album Divide, dan informasi berikut sekaligus menutup jumpa kita di CNN Indonesia Today kali ini.
Dan saya Yudi Doan undur diri, selamat berakhir pekan.
saya minta maaf saya sepatutnya berada di sini pada tahun dua ribu tujuh belas tapi saya membuat tangan saya berat dan saya terlalu berhenti
Dimulai. Penantian penggemar untuk melihat langsung aksi idolanya Ed Sheeran akhirnya terpenuhi. November 2017 silam, konser Ed Sheeran di Jakarta terpaksa dibatalkan karena cedera yang dialami Ed.
Dalam konser kali ini, Ed memboyong band rock asal Jepang One Ok Rock sebagai pembuka dan tampil selama 45 menit.
Dilanjutkan dengan lagu pembuka Ed Sheeran, Castle on the Hill.
Kursi isi stadion mengemas saat para penonton menyanyikan sejumlah lagu hits.
Ed Sheeran menjadi satu dari sedikit solois pria internasional yang punya kesempatan untuk melakukan konser di Stadion GBK.
Pihak promotor punya alasan khusus soal pemilihan venue.
Sebenarnya memang Ed Sheeran itu di rangkaian turnya yang di tahun 2019 ini, seperti kita bisa lihat di semua negara, memang konsepnya merupakan stadium show.
Jadi ketika kita tahu.
Kita pun excited dan kita juga optimis bahwa fanbase di Indonesia dari Ed Sheeran itu cukup untuk memenuhi sebuah stadium.
Dan kita tentunya nggak mau kalah dong dengan negara-negara lain.
Kita punya stadium yang begitu bagusnya dan begitu besarnya.
Jadi kita kerjakan juga untuk konsep stadium di Jakarta ini.
Dari segi produksi serta tata panggung, promotor menyesuaikan dengan standar yang ditetapkan tim manajemen ad di negara-negara lainnya.
Menggunakan 230 ribu watt agar menjangkau seluruh penjuru stadion.
Walaupun hanya berdiri seorang diri di atas panggung, Ed membawa 50 orang kru dan 11 kontainer untuk keperluan panggung, serta permintaan lainnya.
Kita kan tahu bahwa Ed Sheeran itu tipe artis yang sukanya itu kesamarataan lah ibarat kata.
Jadi tidak suka sesuatu yang eksklusif.
Jadi dibilang aneh juga enggak, cuman bikin kita was-was sebagai promotor karena di Indonesia ini kan kita harus jagain Ed Sheeran gitu. Jadi
Kemarin Ed Sheeran dinner di Tugu Kunstkring dan tidak mau makan di area private.
Jadi dia makan ya di meja bebas aja yang semua orang bisa lihat.
Dan kemudian tadi siang lunchnya di Seribu Rasa, itu dia dari hotel ke restoran jalan kaki.
Meski punya beberapa syarat khusus, namun Ed mampu membius penggemarnya dengan total 18 lagu selama 2 jam penampilannya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.